Keterlaluan banget ya. Meskipun aku buta, tapi aku kan sehat. Nggak mungkin aku berpura-pura lemah dengan
Marah-marah terus. Kenapa sih? Layoutnya kan seperti ini. Hah? Tapi aku bingung, maksudnya ntar modelnya tuh pose dan segala macamnya tuh enaknya gimana ya? Pose-pose apanya? Maksudnya modelnya, posenya. Hah? Ah,
Doyan jamu, Mbak. Mai. Mai. Mas Andre. Mas, Mbak, tolong beli jamu saya ya.
Mai, tadi aku dengar ibu kamu itu masuk rumah sakit.
Enggak, maksudnya ibunya Dewi.
Iya, Mas, ibunya Teh Dewi.
Biasa ibu kalau banyak pikiran pasti dia sesak napas.
Terus sekarang gimana? Udah.
Udah diobatin belum?
Kayaknya perhatian banget sih kamu sama dia.
Kenapa nggak sekalian aja kamu jengukin?
Biar sekalian ketemu Dewi.
Kamu jangan ngomong kayak begitu dong.
Kan aku kenal sama ibunya Dewi.
Bukannya aku mau ketemu sama Dewi.
Kalau gitu jamu kamu aku borong semua.
Banyak banget.
Jadi kamu diminta jadi pengemis, Sat?
Keterlaluan banget ya.
Meskipun aku buta, tapi aku kan sehat.
Gak mungkin aku berpura-pura lemah.
Dengan memanfaatkan kebutaan aku.
Kenapa sih kamu marah? Aku.
Nggak apa-apa, Andre. Aku nggak marah. Ya tadi, terus kenapa kamu kayak begitu tadi?
Kayak gimana? Aku tadi bantu.
Mama, itu tuh.
Nggak bakalan jauh-jauh dari
Nenek, apa Tante Tanti?
Sudah cukup kamu?
Berhari-hari di jalanan.
Kan nenek yang ngusir aku.
Sekarang nenek nyuruh aku pulang ke rumah.
Nggak segampang itu.
Sat, jangan keras kepala dong.
Kamu juga kelihatannya nggak terurus.
Makan juga nggak bener kan?
Nenek juga udah baik-baik udah datang ke sini ya.
Aku tidak seperti yang Tante kira.
Justru sekarang aku ngerasa lebih nyaman.
Aku merasa lebih tenang.
Sudahlah, kamu jangan keras kepala begitu.
Kamu nggak biasa hidup susah kan?
Dan pasti kamu menderita.
Sekali kan hidup di jalanan.
Nenek tahu nggak?
Aku ini lebih menderita tinggal di rumah.
Dibanding aku tinggal di jalan seperti ini.
Aku ngerasa lebih dihargain, Nek.
Aku tidak dianggap lemah.
Kalau kamu pulang,
Kamu bisa membantu orang yang kamu sayang, Sat.
Kamu bisa berikan dia pekerjaan lagi.
Dia juga bisa kerja di kantor kita.
Bisa terima tawaran nenek. Lebih baik nenek pulang aja. Kamu tuh gimana sih? Nenek itu sudah repot-repot jauh-jauh datang ke sini buat ngajak kamu.
Kamu malah nolak. Jadi kamu nggak menghargai perbuatan nenek ini ya? Kamu juga, Wi.
Kalau kamu mau ngomong, pikirkan dulu baik-baik. Pakai otak kamu itu.
Juga kecewa sama kamu. Nggak semuanya kan harus berpusat pada diri kamu, Wi. Ya kan? Apa kamu nggak pikir? Hah? Coba kamu pikir.
Deh, akibatnya kalau Satria nggak pulang pada orang lain.
Khawatir tentang kamu. Kamu yakin gak mau pulang? Nggak sekarang, Wi.
Aku masih butuh waktu.
Kamu bisa ngerti kan?
Aku akan temui cara lain.
Buat bantu pengobatan Ibu Dewi.
Si pacar direbut tetangga.
Tanti dan Mama jemput.
Nah, mungkin itu mereka, Bu.
Jangan sebut-sebut nama anak kamu.
Yang nggak tahu diuntung itu.
Dasar anak gak tahu diri dia itu.
Pantes hidupnya susah.
Karena dia sudah jadi cucu yang durhaka.
Kalau perlu, anggap dia sudah mati.
Dan akan aku hapus dia dari daftar nama keluarga kita.
Coba, jangan munculin muka kamu lagi.
Karena itu mengingatkan aku sama Satria.
Dan bikin aku muak sama kamu, tahu?
Kenapa sih?
Nanti saya ceritain selengkapnya.
Mendingan diam di rumah.
Kamu tuh gimana sih?
Nenek itu sudah repot-repot jauh-jauh datang ke sini.
Buat ngajak kamu pulang.
Kalau mau ngomong sebaiknya kamu pikirkan dulu.
Pakai otak kamu itu.
Saya juga kecewa sama kamu.
Nggak semuanya kan harus berpusat pada diri kamu, Wi.
Ibu, ibu kenapa,
Ibu, ibu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.